Bu Dewi mau pamit dulu sama Abi. Ya. Ya, silakan. Makasih, dok. Ya. Jadinya bahwa urusin mama tuh lebih penting, perhatiin mama lebih penting daripada urusan donasi. Udah dong, Ma, nggak usah diperpanjang.
Kita ke ruang dokter sekarang yuk.
Aku lihat seperti ada yang narik dia tadi.
Tuh kan, om dokter udah tahu.
Abi pasti kuat.
Dan karena itu,
Kado spesial buat kamu.
Om dokter simpan dulu ya.
Kalau Abi udah sembuh.
Udah cukup kuat, udah keluar dari ICU.
Terima kasih, Dok.
Tapi ada satu lagi, Abi.
Kalau Abi kuat terus, sembuh terus.
Banyak lagi mainan.
Nanti Abi udah keluar dari rumah sakit.
Udah jadi anak yang kuat.
Mainannya juga banyak banget.
Om Dokter simpan dulu ya.
Boleh bicara sebentar di luar?
Abi sebentar ya, Tante Dewi mau bicara sama Om.
Ada apa?
Rambut Abi mulai rontok.
Minggu lalu Abi kan sudah menjalankan.
Kemoterapi untuk sekian kali.
Cepat atau lambat.
Kondisi ini pasti akan dialami sama.
Pasien yang menderita kanker, Bu.
Makanya sekarang tugas kita adalah.
Untuk menyemangati dia terus.
Apa Abi bisa bertahan, dok?
Nisa masih harus menjalani tes dulu.
Apa sambil menunggu itu semua?
Abi bisa bertahan, Dok.
Apa ada harapan? Hembusan angin meniup wajah alam.
Tapi Dewi begitu peduli.
Dan mau merawatnya.
Aku tak pernah bisa membayangkan.
Kalau aku di posisi Dewi.
Bisa ditepisnya dengan keikhlasannya.
Agak sulit untuk saya menjawab pertanyaan.
Dari satu sisi.
Saya sudah merasa.
Cukup dekat dengan Abi.
Dari sisi pribadi.
Saya ngerasa seperti.
Saya berharap akan ada.
Keajaiban buat Abi.
Tapi di sisi lain.
Saya juga dokternya.
Dan sebagai dokter.
Saya cuma bisa menjawab.
Dan kondisi medis.
Kebetulan mau masuk.
Kerja setengah hari.
Karena saya lihat kondisi Abi juga.
Ya, dia udah sadar.
Saya titip Abi sama dokter di sini ya.
Sama sekali nggak ada masalah, Bu Dewi.
Hari ini saya full di rumah sakit.
Dan kapan aja saya akan datang.
Dan melihat Abi.
Dan sekarang dia sudah sadar.
Berarti dia bisa dipindahkan.
Ke ruang rawat biasa.
Jauh lebih nyaman di situ.
Bu Dewi mau pamit dulu sama Abi.
Makasih, dokter.
Ngagetin aja ah.
Kan kamu yang suruh abang standby.
Jadi abang standby.
Kamu kalau kaget makin cantik aja, Nis.
Dari dulu emang aku udah cantik.
Gimana aksi abang tadi?
Jadi kamu yang narik dia.
Oui.
Kapan pun kamu butuh abang.
Abang akan selalu ada.
Tapi tidak kelihatan.
Kamu pergi sekarang.
Aku mau temuin mama lagi.
Kamu jangan kelayapan di sini ya.
Kalau aku butuh sesuatu.
Kamu harus siap.
Kamu tuh bisa kan nahan siapa aja yang mau masuk ke ruangan saya.
Pokoknya nggak akan ada lagi pengertian dari saya.
Kalau kamu sampai ngulangin kesalahan ini lagi.
Kamu inget tuh baik-baik mukanya si Reva.
Saya nggak mau dia nginjekin kakinya di sini lagi.
Ya, baik, Pak.
Kamu jangan pernah cerita soal ini ke Ibu Nisa.
Kalau Reva datang nemuin saya ke kantor.
Ya, baik, Pak.
Saya permisi, Pak.
Setiap kali lo terima telepon dari gue.
Kita ini bersahabat, Bobby.
Jalin silaturahmi.
Udahlah, John.
Kita nggak usah pura-pura masih temenan juga.
Mau lo apa sih?
Lu kayak nggak tahu aja mau gue banyak dari dulu.
Lu jangan lupa sejarah.
Dan jangan pura-pura amnesia.
Orang yang paling tahu rahasia dan kebusukan lo.

tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
Lo.
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
Siapa?
Kita tuh kayaknya emang harus bikin reunian lagi.
Mas Bayu tuh sekarang udah gak ada.
Kita juga semua gak nyangka loh.
Katanya Mas Bayu itu punya anak dari perempuan lain.
Ya kali aja kalian tahu.
Gue malah baru denger.
Tapi kayaknya Bayu bukan tipe orang yang suka selingkuh deh.
Aduh, masa iya sih hari gini kucing dikasih ikan gak mau?
Tapi lo yakin lo gak tahu?
Serius, gue gak tahu.
Udah kesekian temen lama aku tanya jawabannya sama.
Mas Bayu benar-benar menyimpan rapat tentang anak ini.
Aku harus datengin klinik itu secepatnya.
Mama gak apa-apa kan pulang sendiri?
Soalnya aku masih banyak urusan, mah.
Biasa juga sendiri.
Udah lupa?
Tadi berangkat ke sini juga sendiri.
Aku tunggu di rumah ya, Ma.
aku mau ke rumah
Dewi?
Pak, ikutin.
Angkot itu, Pak, cepet, Pak.
Baik, Bu.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku
Aku.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Mas.

Enggak.
Jadi dia kerja di sini.
Tapi apa yang dia lakukan di rumah sakit tadi?
Rasanya ada yang disembunyikan sama Dewi.
Sejak dia menghilang setelah pemakaman Bayu.